Dalam rekaman video yang diabadikan oleh polisi lalu lintas,
Adi Saputra langsung merusak kendaraannya ketika ditilang di Jalan Letnan Sutopo, Serpong, Tangerang Selatan, Kamis pagi kemarin.
Aksinya sempat membuat teman wanitanya dan polisi nyaris terkena sepeda motor yang dilempar Adi.
Peristiwa ini pun menjadi tontonan warga dan pengguna jalan yang lewat.
Adi dihadang polisi dan diberi bukti pelanggaran karena mengendarai sepeda motor melawan arah.
Tanpa mengenakan helm dan tidak bisa menunjukkan surat izin mengemudi serta surat kendaraan.
Pengendara tersebut melawan arus karena melihat mungkin di depannya ada petugas yang jaga.
Kemudian melawan arus karena dia nggak pakai helm, takut ada petugas.
Terbalik ternyata di sisi jalan yang lain juga ada petugas karena tidak bisa menunjukkan SIM, STNK, dan kelengkapan yang lainnya.
Petugas memberikan tindakan menilang pelanggar tersebut. Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.